Beberapa waktu terakhir viral di media sosial, seorang gadis bernama Cynthia Afrianti Amala.
Dalam kondisi fisik yang terbatas, gadis 17 tahun itu tetap semangat berkeliling menawarkan keripik.
Peyek kepada warga. Hanya tampak raut wajah ceria dalam sosok putri kedua pasangan Andi Siswanto dan
Sumiati itu. Baginya, yang terpenting adalah bisa membawa pulang uang demi menolong orang tua.
Terutama ayahnya yang sedang sakit. Saat ditemui di tempat tinggalnya di sebuah rumah kos di Jalan
Kendang Sari Gang 7 Sekolahan, Tenggilis Mejoyo, Surabaya, siswi kelas 10 SMAS Dharma Wanita.
Kendangsari ini tengah membantu ibunya merawat sang ayah yang terbaring berjuang melawan sakit.
Gadis yang bercita-cita menjadi seorang dokter itu berjualan keripik peyek hanya untuk membantu.
Ibunya memenuhi kebutuhan dan pengobatan ayahnya. Namun kini ia tidak bisa lagi berjualan peyek.
Karena Cynthia harus merawat ayahnya saat ibunya bekerja. Ia pun masih bertekad mengumpulkan uang.
Dengan berjualan online. Inisiatif sendiri, Mas, karena sambil bantu ibu juga, kerjanya lagi sepi, sambil nambah-nambah untuk uang beli pampersnya.
Jadi jualan. Perjuangan Cynthia sebenarnya ya saya kasihan Mas lihat dia. Cuma dia itu tekadnya besar ya.
Tekadnya besar untuk bisa membantu ayahnya untuk biaya berobat riwa-riwi ke rumah sakit, ya itu.
Besar. Masih saya suruh nggak datang ke rumah sakit karena nggak punya biaya.
Ya kekeh datang ke sana. Aku pokoknya ke sana, Bu. Sambil jualan nggak apa-apa.
Selain membantu ibunya merawat sang ayah,
Cynthia juga memiliki tekad kuat untuk sembuh.
Ia kini juga menjalani pengobatan terapi di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.